Ekor sapi yang rencananya akan dijual untuk Hari Raya Kurban ini terjangkit penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Puluhan ekor sapi ini dibeli pedagang dari peternak di Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Pemilik sapi terpaksa menutup aktivitas di kandangnya selama dilakukan pengobatan dan karantina oleh tim teknis penanganan PMK Kabupaten Demak.
Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Demak mengatakan,
Hingga Senin siang, tercatat sebanyak 46 kasus PMK pada ternak ditemukan di wilayah Demak.
Selain itu, pihaknya juga menutup 7 kandang ternak sapi terjangkit PMK yang tersebar di 7 desa.
Sudah hampir ada 2.500 ekor yang sudah kita pantau kesehatannya.
Kemudian yang sudah terindikasi sampai dengan hari ini ada 46 ekor.
Yang mana sekarang itu istilahnya bukan positif PMK, tapi yang dikonfirmasi PMK.
Jelang Hari Raya Idul Adha, sebaran penyakit mulut dan kuku di Lombok, Nusa Tenggara Barat semakin meluas.
Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Nusa Tenggara Barat Senin siang menyatakan.
Penyebaran penyakit mulut dan kuku yang awalnya terdata di Kabupaten Lombok Tengah itu
Kini sudah menyebar ke seluruh kabupaten dan kota Lombok.
Total ada 8.945 ekor sapi yang terjangkit PMK.
Totalnya 8.945 ekor.
Di mana di dalamnya yang sakit 5.420 ekor.
Mati 1 ekor, potong paksa 54 ekor, sembuh 3.469 ekor.
Tersebar di semua kabupaten kota di Pulau Lombok.
Sementara di Bandung, Jawa Barat, sebanyak 5 ekor sapi di kota Bandung dinyatakan positif PMK.
Satu ekor sapi di antaranya telah mati, sementara satu ekor sapi lainnya harus dipotong karena kondisinya sulit untuk sembuh.
untuk mengantisipasi penyakit mulut dan kuku yang terjangkit pmk di dalamnya yang sakit lima empat ratus dua puluh ekor sapi di kota bandung tersambung dengan penyebaran pmk
Di Kota Bandung, pemerintah meminta para pedagang untuk tidak mendatangkan dulu hewan ternak dari luar Kota Bandung.
Masyarakat juga diminta untuk lebih berhati-hati ketika membeli hewan kurban dan memastikan hewan yang dibeli telah memiliki surat keterangan kesehatan hewan.
Tim Liputan CNN Indonesia.